Setelah moratorium dicabut, pengerjaan sejumlah proyek infrastruktur jalan tol kembali dilanjutkan.
Salah satunya Jalan Tol Porong Gempol Sidoarjo Seksi 2.
Komite Keselamatan Konstruksi mencabut moratorium 23 proyek infrastruktur.
Maka pengerjaan proyek di antaranya jalan tol Porong Gempol kembali dilanjutkan.
Bukan hanya dari sisi waktu, Waskita sebagai pemegang tender pun termasuk harus merugi hingga ratusan juta rupiah.
Akibat alat berat yang terbengkalai dan pekerja yang sempat menganggur.
Di sisi lain, Jasa Marga selaku operator pelaksana jalan tol berharap pengerjaan proyek sesuai dengan jadwal.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima, selamat sore.
Apa hasil evaluasi dari proyek di Jalan Gempol Porong dan kapan proyek akan dikerjakan kembali?
Ya, Punca, dari hasil evaluasi tersebut tadi sudah ada pantauan langsung yang dilakukan oleh Kementerian PUPR.
Dan juga dari pihak Komite Keselamatan Konstruksi yang memantau ada sekitar 3 orang.
Tadi diwakili juga, didampingi juga dari pihak Jasa Marga dan juga dari pihak Waskita sebagai pemilik tender juga.
Berdasarkan penilaian, kemudian juga berdasarkan evaluasi dan juga analisis yang sudah dilakukan.
Sekitar kurang lebih 10 hari pasca moratorium yang ditetapkan pada 20 Februari yang lalu.
Maka penetapan moratorium tersebut dicabut dan akhirnya pada hari ini sudah tampak mulai ada pengerjaan.
Seperti yang terlihat di belakang saya ini Punca, ini adalah pengerjaan salah satu alat berat yang sedang mengangkat girder.
Yang mencoba untuk mengangkat girder untuk kemudian dinaikkan atau ditaruh pada beton-beton yang sudah disiapkan pada tiang pancang jalan tol Gempol Porong ini.
Dan dari alat-alat ini.
Nantinya akan beroperasi sampai sekitar pukul 5 sore sampai tiga girder yang baru saja akan dinaikkan ini selesai dikerjakan.
Dan jika kita melihat ke belakang, ini tidak cukup banyak pekerja yang bekerja di sini.
Hanya sekitar 100 orang karena memang ini hari pertama pengerjaan pasca dicabutnya moratorium.
Ini hari pertama, jadi tidak bisa secara otomatis memanggil seluruh pekerja yang biasanya setiap harinya ada sekitar 500 pekerja yang bekerja bersama-sama.
Untuk menyelesaikan proyek jalan tol untuk Porong Gempol.
Dan dari hari ini diperkirakan sekitar 2 sampai 3 hari nanti baru akan seluruh pekerja mereka siap untuk bisa bekerja kembali secara maksimal.
Mencapai target yang ditargetkan pada Januari 2019 nanti, seluruh proyek dari seksi 1 ataupun seksi 2 dari Gempol Porong sampai Porong Pasuruan ini.
Nanti juga akan selesai dikerjakan oleh seluruh pekerja yang bekerja di sini.
Dan jika kita melihat situasinya di sini, pemantauan sebenarnya kalau untuk Porong Gempol ini sebenarnya tidak ada persoalan serius.
Yang terjadi karena moratorium tersebut dilakukan adalah dampak dari becakayu yang sempat terjadi kecelakaan pada waktu lalu.
Kemudian akhirnya moratorium tersebut ditetapkan. Dan dari 42 proyek infrastruktur yang dimoratorium, ada sudah pada hari ini 32 proyek infrastruktur yang dicabut moratoriumnya.
Dan 30 proyek di antaranya adalah proyek jalan tol yang sedianya sudah bisa dilakukan pengerjaannya pada hari ini. Namun memang belum semuanya bisa bekerja secara maksimal.
Pada divisi 4 wilayah Jawa Timur ini untuk pengerjaan jalan tol sendiri sudah selesai dilakukan lagi atau maksudnya sudah mulai bisa dikerjakan kembali untuk seluruh proyeknya.
Supaya target memang tidak terhambat, karena jika kita melihat proyek dari pengerjaan jalan tol Gempol Porong ini 10 hari saja ditunda.
Maka ada sekitar 3% penundaan pekerjaan yang terjadi akibat penundaan tersebut. Karena memang dalam satu minggunya saja mereka bisa mencapai target antara 3 sampai 4% pengerjaan.
Jika 10 hari kita bisa membayangkan sebenarnya bahwa lebih dari 3% sebenarnya keterlambatan pengerjaan tersebut, sementara ditargetkan memang nilai kontrak mereka.
Atau kontrak mereka sementara kontrak kerja adalah sampai Januari 2019.
Untuk sejauh ini jika saya melihat situasinya memang pekerjaan dilakukan dengan maksimal dan diharapkan memang mencapai target yang diharapkan.
Jika kita melihat nilai total kontrak yang dimiliki ada sekitar 2 triliun untuk dua seksi untuk Gempol Porong dan Porong Pasuruan ini seharusnya memang bisa dikerjakan.
Secara maksimal dan sesuai dengan target yang diharapkan oleh pemerintah.
Sementara jika kita bicara tentang kecelakaan mungkin yang akan mungkin terjadi di sini, memang sisi keselamatan harus benar-benar dijaga. Itu kenapa SOP memang harus ditaati.
Saya lihat juga masih ada pihak Komite Keselamatan Kerja yang standby di sini untuk memantau kinerja dari pihak pelaksana proyek dan juga memantau kinerja dari Jasa Marga sendiri sebagai operator pelaksana jalan tol. Punca.
Kita harapkan saja dengan adanya evaluasi tidak.
Lagi kecelakaan kerja di proyek-proyek infrastruktur mendatang.
Eka Rima, langsung dari Jawa Timur.